Ada yang berbeda di penghujung tahun ini.
Para pegawai Kementerian Kelautan dan Perikanan mengenakan berbagai pakaian adat Nusantara ke tempat kerja.
Ini adalah Selasa pertama seluruh pegawai negeri sipil dan aparatur sipil negara di lingkungan KKP.
Diwajibkan memakai pakaian adat dari berbagai daerah.
Antusiasme pegawai KKP untuk berbusana tradisional cukup tinggi.
Desri misalnya, berangkat dari rumahnya di kawasan Halim, Jakarta Timur.
Mengenakan kebaya Betawi modern.
Kebetulan hari ini saya pilih konsepnya budaya Betawi, kebaya Betawi.
Karena ini kan pertama, hari pertama, memang juga agak sedikit mikir.
Karena biasanya kita sudah ada pakaian hari Selasa itu seperti apa gitu kan.
Tapi ya karena memang sudah dipersiapkan, ya nggak apa-apa sih.
Cuma ribet, cuma match and match-nya aja gitu.
Sementara Andreas mengaku butuh waktu 2 hari.
Untuk menentukan pakaian adat apa yang cocok dan nyaman untuk bekerja.
Jadi ini pakaian lurik dari Jogja.
Kenapa saya pilih lurik?
Karena menurut saya ini yang paling simple untuk pemakaiannya.
Jadi ini baju lurik, kemudian memakai belangkon, lalu ada jarit.
Seperti itu, kemudian pakai celana hitam.
Sebagai anak muda kan selama ini kita selalu diberondong oleh budaya-budaya populer.
Oleh budaya-budaya barat.
Sehingga kita perlu sesuatu untuk menunjukkan kecintaan kita pada Indonesia.
Kepala Biro Hubungan Masyarakat dan Kerjasama Luar Negeri KKP Agung Tri Prasetya optimistis.
Gerakan ini akan disambut baik seluruh jajaran KKP.
Kombinasi Jogja, bawahnya dari Kalimantan, ini modern Betawi karena kita domisili di Jakarta.
Sementara itu, Inspektur Jenderal KKP Muhammad Yusuf menyarankan.
Gerakan Selasa Berkebaya harus tetap membuat karyawan nyaman berkebaya.
Kita mengapresiasi kebijakan ini karena dengan cara pakai pakaian seperti ini kan kita menjadi mengenal.
Menjadi tahu budaya masing-masing daerah.
Hanya masalah yang mungkin perlu diperhitungkan kembali, apakah harus setiap pekan.
Saya melihat bahwa kalau tiap pekan mungkin agak memberatkan.
Sebagian teman-teman yang pulang naik bus, yang naik kereta, yang mungkin stok baju tidak banyak.
Tapi kalau dia misalnya tidak dibuat per minggu atau per pekan, tapi satu bulan sekali.
Mungkin akan lebih kangen, lebih berkesan.
Tapi segala sesuatu kalau terlalu sering dipakai kan bosan.
Ya, ini cuma saran saja, bukan kita reluktan, bukan.
Tapi saran supaya lebih kerasa ya.
Yusuf menambahkan, kewajiban berkebaya di lingkungan KKP dapat segera diikuti kementerian lainnya.
Vina Nabilah, Warsa, Jakarta.